Aku ada janji hari ini mau ketemu sama CEO Putri Ayu, Pak Ferry.
Oh, kamu jadi ambil kerjaan itu?
Kamu udah telepon Nino?
Udah kok, udah telepon tadi, Pak.
Udah diizinin sama Nino?
Mending gue bohong aja deh sama papa.
Daripada gue gak diizinin pergi.
Terus rencananya kamu mau ketemu di mana sama Pak Ferry?
Kantornya Putri Ayu.
Kalian aja ketemu di.
Udah mama, papa, mending tenang aja.
Ini kesempatan aku loh, Ma.
Untuk ngedapetin brand ambasador lagi.
Mama mau ngeliat aku stres.
Kepikiran terus karena kehilangan anak aku.
Aku gak mau, Ma, diam-diam aja di rumah terus.
Ya udah Papa izinin, tapi jaga diri kamu, ya.
Harus tetap hati-hati ya, sayang.
Yaudah, berangkat ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Al sama Andin belum keluar?
Lagi bahagia aja, Bu.
Kamu sama Randy dating?
Itu mah maunya dia, Bu.
itu mah maunya dia bu
Saya sih gitu, Bu.
Cuma ini masalah.
Kenapa Andin sama Al?
Tadi masa Bu di kamar.
Kan so sweet banget, Bu, ya kan?
Ki, tolong siapin makanan buat Andin ya.
Iya mah demam.
Tapi udah aku kasih obat kok.
Cepetan buatin makanan buat Andin.
Suruh dia makan.
Antar ke kamar tuh.
Kamu yang harusnya ngerawat Andin di dalam kamar.
Supaya ya dia cepat sembuh.
Kasian kan dia lagi sakit.
Sama aja, Ma.
Sentuhan kamu sama sentuhan Kiki beda.
Kalau kamu yang rawat?
Pasti dia akan bahagia dan mempercepat proses penyembuhannya.
kalau kamu yang rawat pasti dia akan bahagia dan mempercepat proses penyembahannya

iya bener pak bos
jangan suruh kiki deh yang rawat
nanti andinnya tambah sakit
makanannya gak bagus
suka betul kata mbak mirna kalau ngomong
Pagi juga, Elsa.
Akhirnya ya kamu datang juga.
Saya udah nungguin kamu dari tadi loh buat tes kamera.

Padahal saya udah siap-siap dari pagi.
Berangkat dari pagi.
Tapi ya Ferry tahu sendiri lah ya.
Kalau Jakarta macetnya kayak gimana.
Nggak bisa diprediksi.
Yang penting kan sekarang kamu udah datang.
sampai jumpa lagi
Elsa udah berangkat ke Hotel Lotus, no.
Katanya udah izin sama kamu.
kenapa tetep otot pergi sih dia

Loh, bukannya kamu
Ya.
Dia sempat minta izin, tapi kan aku nggak ngizinin, Ma.
Semalam kita sempat berantem.

Kenapa kamu bohong?
Bohong sih?
Tadi katanya dia udah minta izin sama kamu.
Dan kamu izinin dia pergi.
Makanya Papa biarin dia pergi.
Ini mama khawatir sekali soal Elsa.
Lebih baik kamu susul dia ke sana sekarang.
Kamu yang paling berhak.
Udah, kamu jemput dia.
Dan selesaikan masalah kalian.
Yaudah, aku berangkat sekarang, Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, Elsa.
aduh ya tuhan
Gak kepengen makan, Mas.
Pusing banget kepala aku.
Ya makanya makan biar sembuh.
Kalau nggak makan gimana mau sembuh?
Mas.
Sini, sini.
Dekat saya sini.
Habisin biar cepet.
Walaupun kamu belum cinta sama aku.
Tapi perhatian kamu ini yang bikin aku bahagia.
Makanya jangan sakit.
Malah saya yang sakit ya.
Terus nanti aku ketularan kamu lagi.
Terus sakit lagi.
Terus dirawat lagi.
Ya kan emang mau tes kamera?
Tapi emang harus di dalam ya?
Emangnya kenapa kalau di kamar hotel?
Enggak, saya pikir tes kameranya di halaman hotel atau deket pool hotel gitu.
Kamu gak usah mikir macam-macam, Elsa.
Hubungan kita kan profesional.
Niat saya ajak kamu ke sini ya buat kerjaan kok.
Staff yang lain mana?
Kok sepi, Fer?
Bapak jangan macem-macem ya sama saya.
Jangan kaku begitulah, Elsa.
Kan saya udah bilang, jangan panggil saya Pak.
Tadi kamu udah bener panggil saya Ferry.
Sekarang gini ya, Pak.
Kalau misalkan Bapak nggak mau ngebahas masalah kontrak dan test camp,
Lebih baik saya pergi dari sini.
Ke mana sih buru-buru banget?
balikor suffered dragnya sama kamu

santai dulu lah
Suami kamu juga gak bakal tahu kok soal kita.
Kamu udah gak bisa ke mana-mana lagi.
Ngapain sih kamu di situ?
Lo harus cari pertolongan.
Lapar apa doyan?
Sampai habis gini makanannya.
Kan disuapin sama kamu, Mas.
Asalkan dirawat terus sama kamu.
Usah manja deh.
Pegang sendiri, masa harus diminumin?
Gak usah ketawa, pegang.
Din, Mama bikinkan herbal racikan Mama.
Ini biasanya ampuh banget sih.
Buat anak anak mama kalau lagi demam atau kondisi badannya drop.
Selamat pagi, Pak Al.
Saya Asri, ibu panti.
Apa Bapak sudah bisa berikan nama-nama keluarga inti yang mau diwawancarai?
Terkait pengkajian hak adopsi Rena, Pak.
Nanti kemungkinan mama saya yang akan pertama datang ke sana.
Dan sisanya ada dari keluarganya Andin, Bu.
Kami akan jadwalkan wawancara secara bergiliran.
Kalau bisa untuk hari ini ada dua orang lagi selain ibunya Pak Al.
Oh gitu ya.
Iya Pak, apa ibunya Pak Al bisa datang ke panti asuhan jam 1 siang?
Coba nanti saya tanya dulu ya, Bu.
Baik, saya tunggu kabarnya ya, Pak.
Terima kasih banyak, Bu.
Mama kira-kira bisa datang ke panti nggak jam 1 siang?
Katanya mau diwawancara yang soal masalah.
Hak adopsi Rena itu yang mereka mau kaji itu, Ma.
Yaudah, kalau memang mama bisa bantu.
Mama akan do my best.
Datang ke wawancara.
Semoga kita bisa dapatkan Rena kembali.
Karena anak itu kan rezeki.
Bisa kembali bersama kita lagi ngumpul di sini.
Nanti aku suruh Randy buat.
oke iya pak
oke iya pak
Kamu pucat sekali.
Mama siap-siap dulu ya.
Selain mama, dua orang lagi siapa ya?
Papa Surya dan Mama Sarah atau Elsa sama Nino?
Kayaknya lebih baik Nino dulu deh.
Soalnya Nino kan udah berpikir kalau anaknya Andin itu diadopsi orang lain dan meninggal.
Dan dia bisa kasih tahu ke Elsa.
Udah gak ada di rumah ini lagi.
Kita jadi ndak bisa main.
Bantuin doain ya.
Semoga Aladin dan Putra Kidul.
Cepat hadir di dunia ini.
Suka pura-pura nggak tahu gitu loh, Mas.
Kalau Aladin itu kan.
Anaknya Al dan Andin.
Kalau putranya Kidul.
Putranya Kiki dan.
Dan coba tebak.
Mas, kok Uya sih jauh banget.
Tebak lagi, Mas.
Ya, saya udah siap ya.
Jaga rumah ya.
Aku tidak akan patah semangat.
Pokoknya Putra Kidul.
Harus berada di dunia ini.
Aladin dari Timur Tengah.
Putra Kidul hadir dari pantai selatan.
Sungguh kearifan lokal anakku ini.
Selamat siang, Pak.
Ada yang bisa kami bantu?
Apa betul Hotel Lotus ini ada?
Event pemotretan dari Putri Ayu.
Tunggu sebentar ya, Pak.
Gak ada, Pak.
Gak ada kegiatan apa pun dari Putri Ayu Kosmetik di sini.
Benar dugaan aku.
Pasti ada yang gak beres dengan laki-laki bernama Ferry itu.
Aku yakin dia berniat jahat sama Elsa.
Jangan uji kesabaran saya, Elsa.
Kamu kenapa, Sa?
Ferry.
tidak ada apa apa
Aku.
Nino.
tidak ada apa apa
Cepetan ke sini.
Tolong aku di toiletnya.
Kamu tunggu sebentar situ ya.
Jangan lama-lama, aku takut.
Kalau kamu nggak buka juga,
Telepon security sekarang.
Dijebak juga mau dilecehkan sekarang. Oh, iya, Pak. Kamarnya sebelah mana? Sebelah sana, Pak. Ya, makasih. Iya, Pak. Nino ke mana sih, di telepon gak ada yang angkat? Lagi ngapain tuh orang? Mungkin lagi sibuk meeting kali, Mas.
Misalkan pertama-tama papa sama mama aja dulu. Insya Allah mereka juga ngasih.
Kasih feedback yang positif kok, Mas. Udah kalau.
Kan ada Uya Mirna sama Kiki.
Kenapa sih kamu takut banget ninggalin aku?
Biasanya main pergi-pergi aja.
Saya serius, nggak bercanda.
Ya udah kalau ada apa-apa telepon ya.